PT Pertamina mengumumkan perubahan harga bahan bakar minyak per 1 September.
Beberapa terpantau mengalami kenaikan dan berikut selengkapnya rincian kenaikan harga BBM di kawasan Jabodetabek dan sekitarnya.
Yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Harga Pertamax naik dari Rp12.400 per liter menjadi Rp13.300 per liter.
Kemudian Pertamax Turbo di kawasan Jabodetabek naik dari Rp14.400 per liter menjadi Rp15.900 per liter.
Dan disusul Dexlite dari Rp13.950 per liter menjadi Rp16.350 per liter.
Begitu pula untuk Pertamina Dex dari Rp14.350 per liter menjadi Rp16.900 per liter.
Sementara itu harga Pertalite dan Pertamina.
Biosolar masih bertahan di Rp10.000 per liter serta Rp6.800 per liter.